Harta kekayaan Menpora.
Ario Bimo Nandito Ariotedjo yang mencapai 282 miliar rupiah.
Didominasi aset yang bersumber dari hadiah.
Menanggapi hal ini, Komisi Pemberantasan Korupsi akan menelusuri.
Asal muasal hadiah yang dimiliki Dito tersebut.
Berdasarkan data LHKPN KPK,
Harta kekayaan Menpora didominasi aset rumah yang bersumber dari hadiah.
Aset tanah dan bangunan Dito memiliki taksiran nilai hingga 187 miliar rupiah lebih.
Dari jumlah tersebut, aset yang ia katakan bersumber dari hadiah sekitar 161,5 miliar rupiah.
Ia juga tercatat memiliki aset mobil hingga lebih dari 2 miliar rupiah.
Salah satu mobil seharga 900 juta rupiah dikatakan adalah hadiah.
Menanggapi aset tersebut, KPK akan menelusuri LHKPN Menpora.
Terutama aset yang diakui merupakan hadiah. Dito nih dia yang bilang nih, siapa yang bilang katanya?
Hadiah isinya sebagian besar, ya lagi kita lihat hadiahnya dari siapa, dalam bentuk apa, berapa banyak, kapan, itu lagi kita lihat sekarang. Yang
Yang jelas kalau udah ada bukti.
Kan paparan selalu LKPN sekarang 2 minggu sekali, atau seminggu sekali.
Jadi mana yang kita dapetin, kita laporin.
Kalau diperintahkan masuk lidik, masuk.